Fakultas Kedokteran Universitas Airlangga dan Ikatan Dokter Indonesia atau IDI Surabaya. Aplikasi bernama Dokter Safe ini berisi beragam informasi, video edukasi, dan fitur lain yang berguna bagi dokter serta tenaga kesehatan lain untuk menghadapi kasus COVID-19. Selain menyediakan informasi tentang COVID-19 secara lengkap dan aktual, Dokter Safe menyajikan video untuk membantu dokter menggunakan serta melepaskan alat pelindung diri.
Dengan begitu, dokter tidak memerlukan lagi supervisor untuk menggunakannya.
Aplikasi Dokter Safe juga menyediakan hotline atau telepon darurat Kemenkes, Satgas BNPB, dan tim mitigasi ID.
Dokter penggunaannya bisa langsung terhubung jika membutuhkan bantuan, pertolongan, dan rujukan.
Kita ke Surabaya, Jawa Timur, sudah ada koresponden kami untuk melaporasi terkait dokter aplikasi atau aplikasi dokter Dokter Safe ini.
Selamat siang Rangga. Rangga, seperti apa sebenarnya aplikasi Dokter Safe ini?
Apakah bisa ada interaksi antara kami warga masyarakat dengan para dokter ini jika menanyakan kasus COVID-19?
Apakah ini aja sesama para dokter untuk mendapatkan informasi, Rangga?
Ya, selamat siang Heranov.
Heranov, sebelumnya aplikasi ini baru akan diluncurkan ya beberapa saat lagi, kurang lebih sekitar 20 menit lagi dari jadwal yang sudah ditetapkan.
Yaitu 12.45 nanti akan di launching di Surabaya ini.
Dan di belakang saya ini sudah tampak bersiap-siap ya, para dokter dari IGD Surabaya juga berbagai tenaga kesehatan lain juga akan persiapkan nanti launching dari aplikasi Dokter Safe ini.
Seperti tadi Anda sampaikan, sudah ada beberapa fitur-fitur menarik dan sudah bisa diinstal ya, diunduh di Play Store.
Aplikasi ini yang tagline-nya adalah untuk kemudian sebagai perlindungan para tenaga kesehatan dan juga dokter.
Nah, terkait pertanyaan Anda, saya sudah bersama dengan project manager aplikasi Dokter Safe ini, Dr. Muhammad Soifi.
Selamat siang, dok.
Yang paling menarik tentunya adalah bagaimana.
Pentingnya dari aplikasi ini untuk para tenaga kesehatan dan juga dokter di Surabaya khususnya ya.
Bukankah dokter itu sendiri juga sudah memiliki pengetahuan yang cukup utuh begitu tentang cara perlindungan diri mereka ya?
Tapi bagaimana kemudian harus dibuat aplikasi ini?
Ya, sebagaimana kita tahu ya bahwa isu besar saat yang sekarang adalah banyak sekali dokter dan juga tenaga kesehatan.
Tidak hanya di Surabaya, jadi tidak hanya di Jawa Timur juga, tapi di seluruh Indonesia.
Bahwa banyak sekali sekarang dokter dan tenaga kesehatan yang terdampak.
Baik kemudian dia sakit, kemudian sampai meninggal, dan angkanya terus trennya akan bertambah.
Dan ini kita harapkan kita bisa mengupayakan, bisa membuat satu solusi begitu.
Kita membuat satu aplikasi khusus pada unsur, pada aspek safety and protection.
Perlindungan dan keselamatan dokter Indonesia.
Jadi kita tidak bicara tentang Surabaya atau di Jawa Timur begitu.
Tapi di Indonesia bagaimana kita bisa membangun satu media informasi, komunikasi, dan edukasi.
Yang khusus pada aspek safety and protection dari dokter dan tenaga medis atau tenaga kesehatan menghadapi COVID-19 ini.
Jika bukan tenaga kesehatan, apakah kemudian bisa memakai ini untuk mengakses informasi-informasi di dalamnya?
Saya pikir juga bisa.
Jadi secara umum memang.
Kita khususkan pada dokter dan tenaga kesehatan.
Tapi masyarakat pun bisa juga bisa menggunakan aplikasi ini.
Karena ada aplikasi yang informasi yang kita berikan juga bisa bersifat umum.
Misalnya pada laman depan begitu ya. Jadi itu kita siapkan informasi tentang jumlah angka kesakitan, situasi angka kesembuhan begitu, kemudian angka kesakitan di Indonesia seperti apa.
Kemudian di laman depan itu juga kita sertakan link-link penting.
Baik dari WHO, dari CDC.
Dari Kementerian Kesehatan.
Dari Satgas Nasional Penanganan COVID-19.
Ada juga dari PBID.
Jadi link depan ini juga cukup informatif.
Baik bagi dokter dan tenaga kesehatan maupun bagi masyarakat.
Dan juga nanti masyarakat juga bisa melihat adanya self assessment atau assessment mandiri.
Jadi ada dua yang sudah kita masukkan di sana.
Yang pertama adalah self assessment untuk resiko.

Yang kedua, karena isu besarnya sekarang adalah
Tentang vaksinasi adalah self assessment kejadian ikutan pasca vaksinasi COVID-19.
Dan ini sepertinya masih belum ada.
Dan kita mencoba untuk kita taruh di aplikasi kita itu.
Sehingga dokter tenaga kesehatan yang sekarang melakukan vaksinasi.
Baik juga untuk masyarakat bisa melakukan asesmen mandiri.
Di situ ada beberapa pertanyaan.
Dan juga pada akhirnya akan ada kesimpulan.
Dan kira-kira apa yang harus mereka lakukan?
Apabila mereka mengalami kejadian ikutan pasca vaksinasi.
Jika saya kemudian seorang tenaga kesehatan atau dokter.
Saya ingin memakai ini.
Apa yang paling perlu untuk yang bisa saya pakai di dalam aplikasi itu sebagai seorang tenaga kesehatan? Ya.
Jadi di sana juga kita ada icon learning.
Ya, jadi ini ada aspek edukasi di sana.
Jadi aspek edukasi ini juga meliputi ada video pemakaian.
Dan pelepasan alat perlindungan diri.
Karena kalau kita dokter atau tenaga kesehatan.
Dan juga kita pada saat kita di rumah sakit misalnya ya.
Kita harus menghadapi pasien baik yang COVID dan non-COVID.
Kita biasanya memakai APD atau alat pelindungan diri.
Nah, risiko paparannya yang paling besar bagi tenaga kesehatan adalah pada saat melepas APD itu.
Jadi di sana ada video khusus yang akan memandu seorang dokter atau tenaga kesehatan.
Yang harusnya untuk pelepasan atau pemakaian APD ini harus ada supervisornya.
Supaya risiko paparannya menjadi rendah atau minimal.
Tapi dengan hanya menggunakan aplikasi kita ini.
Itu dia dengan hanya satu sentuhan bisa memandu.
Bagaimana dia cara melakukan pemasakan APD yang benar.
Bagaimana kemudian dia harus melakukan doffing untuk pelepasan APD secara benar.
Sehingga risiko terpapar dari COVID-19 ini.
Pada saat mereka melakukan pemakaian.
Dan pelepasan APD itu bisa baik.
Itu salah satunya.
Kemudian ada buku-buku pada media edukasi. Ya.
Ada standar protokol bagi tenaga kesehatan atau dokter.
Baik itu dari ID, dari organisasi profesi.
Itu ada semua di sana.
Kemudian yang lain juga ada icon hotline.
Jadi misalnya ada icon hotline-nya ini.
Baik dari Kemenkes, dari Satgas, maupun dari mitigasi.
Dari mitigasi ID begitu.
Dok, secara umum kita melihat semua kondisi di Surabaya, di kota-kota lain di seluruh Indonesia.
Bahkan tenaga kesehatan menjadi yang paling rawan tertular.
Kemudian rumah sakit juga semakin penuh.
Tenaga kesehatan juga semakin banyak yang berkurang.
Di Surabaya sendiri seperti apa dalam perspektif dokter?
Sebagai juga salah satu pengurus dari IDI Surabaya.
Apakah kita memang sudah benar-benar kekurangan?
Atau kemudian kondisinya sudah kolaps.
Nah, kebetulan selain saya juga sebagai project manager dari aplikasi Dokter Safe ini.
Kebetulan saya juga ketua tim mitigasi.
Khusus dokter begitu ya.
Tim mitigasi medis ID Jawa Timur.
Dan saya juga membantu juga tim mitigasi medis di IDI Surabaya.
Memang kalau kita lihat kondisinya.
Angka kesakitan dari teman-teman dokter dan tenaga kesehatan.
Baik itu perawat, bidan, begitu.
Angka terpapar untuk yang sakit makin lama memang makin besar.
Dan beberapa sejawat kita juga meninggal begitu.
Nah, ini kepentingan besar kita untuk bisa mencari solusi pada aspek safety and protection.
Ini yang kita upayakan bisa menjadi jawaban.
Jadi menjadi salah satu jawaban begitu ya.
Pada aspek informasi, komunikasi, dan juga pada aspek edukasi.
Bagi dokter dan tenaga kesehatan.
Melalui aplikasi Dokter Safe ini.
Yang kita tagline kita adalah safety in one touch begitu.
Kita harapkan mereka membawa ke mana-mana HP-nya.
Di situ mereka bisa belajar.
Dan bisa memanfaatkan fitur-fitur yang lainnya juga.
Karena betapapun kemudian penambahan bed.
Dan kemudian ketersediaan rumah sakit.
Tapi jika dokter atau tenaga kesehatannya sendiri.
Kemudian kurang atau kemudian sangat rentan tentu.
Tentu penanganan menjadi sangat tidak biasa lagi begitu.
Jadi kita menempatkan bahwa dokter dan tenaga kesehatan.
Di era pandemik ini adalah sebagai benteng terakhir.
Karena garda terdepannya itu adalah tentunya masyarakat.
Begitu ya. Kalau masyarakatnya bisa mereka terinformasi.
Dan kemudian mereka juga bisa pandemik ini mereka bagus.
Kita yang di benteng terakhir pun kita harapkan juga bisa akan baik juga.
Begitu. Terima kasih Dr. Muhammad Soifi.
Sehat selalu, dok.
Salam buat kawan-kawan teman tenaga kesehatan yang lain. Nah.
Ini sementara ini masih berada di
Play Store untuk berbasis iOS.
Atau di luar Android ini masih menunggu beberapa saat lagi.
Kembali ke Anda.
Baik, kita harapkan memang masyarakat umum seperti kita yang bukan tenaga kesehatan.
Juga bisa memanfaatkan ini sebagai alat assessment.
Terima kasih atas laporan Anda.
Koresponden CNN Indonesia Rangga Umara langsung dari Surabaya, Jawa Timur.
Selamat bertugas kembali.
Mulai Minggu 17 Januari ini sejumlah ruas jalan tol di Pulau Jawa mengalami kenaikan tarif.
Dikutip dari detik.com, dari 9 ruas jalan tol,
Di antaranya mengalami penyesuaian tarif.
Sementara itu sisanya lakukan pengintegrasian tarif jalan tol Jakarta Cikampek.
Dan Jakarta Cikampek 2 Elevated alias Tol Layang.
Ruas jalan tol tersebut di antaranya dimiliki dan dioperasikan oleh PT Jasa Marga dan anak usahanya.
Adapun dua sisanya merupakan bagian dari PT Waskita Karya.
Berikut ini kami tampilkan 9 ruas jalan tol yang akan mengalami kenaikan tarif per 17 Januari.
Januari 2021 atau hari ini.
berikut ini kami tampilkan sembilan ruas jalan tol yang akan mengalami kenyakan tarif per tujuh belas jalan tol